Terdeteksi di Indonesia, hingga kini puluhan orang telah terkonfirmasi positif Omikron. Kendati demikian, pembatasan mobilitas warga yang semula direncanakan diperketat dibatalkan. Pembatasan mobilitas dari pemerintah pun sebatas imbauan. Lantas bagaimana media
Menyoroti kebijakan pemerintah dalam menangani varian baru ini di tengah libur Natal dan Tahun Baru. Untuk membahasnya sudah hadir melalui sambungan virtual dengan Revolusi Riza, Wakil Pemimpin Redaksi dan Kepala Peliputan CNN Indonesia TV, dan nanti juga akan bergabung Elvan Dhani Sutrisno, Wakil Pemimpin Redaksi Detik.com. Mas Revo, selamat malam. Selamat malam. Mas Revo, sejak terdeteksi masuk ke Indonesia 16 Desember lalu, apa saja catatan media soal upaya pemerintah mencegah peningkatan penyebaran Omikron di tanah air? Mungkin kita bisa mulai dari pintu masuknya ya, di mana kemudian mayoritas kasus Omikron di Indonesia ini imported case. Apakah kebijakan yang ada menurut catatan redaksi sudah efektif untuk menahan laju penyebaran Omikron? Yes, kasus Omikron ini memang sangat layak untuk kita waspadai ya, karena memang angkanya sejak pertama kali ditemukan ada 1, kemudian menjadi 3, menjadi 5, 8, 11, 31 gitu ya, 19, 31 gitu. Jadi pertambahannya cukup signifikan gitu. Walaupun memang ada beberapa hal yang harus ada satu sisi yang harus kita tetap bukan kita syukuri ya, tapi paling tidak ini semuanya adalah imported case seperti yang tadi disampaikan oleh Mbak Eva kan, bahwa ini adalah imported case, artinya belum sampai terjadi transmisi lokal gitu. Dan artinya juga ada pengawasan dan deteksi dini bagi orang-orang yang baru masuk di Indonesia dan kemudian mereka terisolasi dengan cukup baik. Nah, ini satu hal yang juga harus kita apresiasi sebenarnya dari sejauh ini apa yang sudah dilakukan oleh Satgas COVID-19 gitu ya di Indonesia dan pemerintah gitu. Walaupun memang banyak sekali kita mendengar 1, 2, 3 beberapa keluhan-keluhan terkait dengan lamanya waktu tunggu untuk menuju tempat isolasi, tapi paling tidak ini membuktikan bahwa semua pengawasan dan deteksi dini itu berlangsung dengan cukup baik sejauh ini. Nah, kita kan yang kita khawatirkan adalah jangan sampai kemudian terjadi kebocoran dalam imported case ini bocor tanpa terdeteksi, kemudian menyebar menjadi transmisi lokal gitu ya, yang terjadi seperti yang terjadi pada bulan Juni dan Juli lalu ketika varian Delta masuk di saat libur Lebaran pada waktu itu ya. Oke. Nah, ini yang menjadi catatan selanjutnya adalah bagaimana kemudian sebisa mungkin pemerintah ini menjaga betul deteksi-deteksi dini supaya Omikron ini terisolir lah di tempat-tempat isolasi. Oke, tadi Mas Revo mengatakan bahwa terjadi peningkatan yang cukup signifikan di tanah air.
Tapi memang kalau kita bandingkan dengan di luar negeri, misalnya di negara-negara Eropa.
Yang sampai saat ini jumlah penambahan kasus Omikronnya lebih dari 100 ribu misalnya.
Kalau menurut analisa Mas Revo, kita melihat dari bagaimana kemudian pemerintah menangani pandemi COVID-19.
Selama ini dengan varian Delta dan lain sebagainya juga.
Seberapa potensi kemudian itu juga bisa terjadi di Indonesia, Mas Revo?
Ya, sejauh ini kan kita juga masih bertanya-tanya ya, Eva ya.
Jadi kita bertanya di beberapa titik negara yang kasus Omikron itu sudah terdeteksi.
Ada beberapa negara yang peningkatannya sangat pesat gitu.
Jumlah penderita kasus positif omikronnya sangat sangat tinggi.
Seperti yang terjadi di
Inggris, kemudian di Perancis, kemudian di Amerika dan beberapa negara yang lain.
Tapi ada juga yang peningkatannya terbilang cukup.
Ya walaupun tinggi tapi tidak sangat tinggi ya.
Seperti Israel misalnya.
Kemudian Malaysia gitu.
Tapi ada juga negara-negara yang relatif bisa.
Ada terdeteksi Omikron, tapi pertumbuhannya cukup bisa diminimalisir ya.
Seperti di Hongkong misalnya atau di Singapura lah gitu, negara tetangga kita gitu.
Nah, case-case seperti ini seharusnya menjadi catatan buat pemerintah kita.
Apa sebenarnya yang terjadi di negara-negara yang peningkatannya.
Ledakan kasus omikronnya itu cukup tinggi.
Tapi juga ada yang sedang-sedang gitu.
Dan ada yang bisa diminimalisir.
Nah, case-case seperti itu yang seharusnya harus kita ini ya ambil pelajarannya.

dugaan sementara kan di negara negara yang peningkatannya cukup tinggi
Sangat tinggi tersebut karena penerapan protokol kesehatannya sudah mulai longgar ya.
Kalau kita melihat di Inggris misalnya, kalau misalkan kita melihat pertandingan Liga Inggris.
Pertandingan sepak bola atau di konser-konser gitu sudah.
Sudah bisa kita lihat banyak orang yang sudah tidak mengenakan masker gitu ya.
Dan konon juga di beberapa negara-negara yang tingkat apa ya.
Pemerintah tidak memaksakan gitu penerapan vaksin.
Sementara di Indonesia kan kita sejauh ini pemerintah terus mengencarkan protokol kesehatan.
Untuk memproteksi diri kita dan diri orang sekitar kita gitu ya.
Dan juga vaksin yang terus dikebut.
Nah, saya pikir ini yang mungkin masih bisa menjadi senjata ya buat kita untuk melindungi.
tameng diri kita untuk melindungi kasus Omikron.
Jadi penerapan protokol kesehatan, pemakaian masker, menjaga jarak, kemudian terutama vaksin ya.
Nah, ini yang tadi juga di sebelum editorial view kan.
Juga Mbak Eva tadi juga menyampaikan dalam adlib ya.
Bahwa vaksin dan masker itu adalah pasangan serasi untuk melindungi kita gitu kan.
Ya itu mungkin yang harus kita sadari bersama untuk masyarakat.
Termasuk pemerintah untuk terus mengejar vaksinasi.
Menggenjot vaksinasi yang sejauh ini.
Masih punya PR di.
Vaksinasi tahap kedua ya.
Oke, artinya memang ada perbedaan kebijakan begitu ya.
Dalam upaya untuk menangani pandemi COVID-19.
Kalau dibandingkan antara Indonesia kemudian dengan negara-negara lain.
Termasuk juga negara Eropa.
Yang kemudian peningkatan jumlah kasus varian Omikronnya itu begitu pesat begitu ya.
Sudah bergabung bersama kita juga Mas Revo, Mas Elvan Dhani Sutrisno.
Wakil Pemimpin Redaksi Detik com.
Mas Elvan, selamat malam.
Ya, saya langsung saja minta catatan-catatan dari detik.com.
Soal bagaimana upaya pemerintah untuk menahan laju perkembangan.
Apa saja catatan dari Detikcom?
Oke, saya kira kita patut bersyukur ya.
Kalau dari laporan penambahan kasus di libur Natal kemarin tidak signifikan ya.
Artinya kesadaran masyarakat terkait protokol kesehatan itu sudah baik.
Dan aturan dari pemerintah juga.
Saya rasa cukup ketat ya.
Dan itu membuat kita sama-sama waspada gitu.
Kalau dilihat dari pertemuan apa.
Namanya kasus Omikron saat ini di Indonesia ada 31 orang ya.
Kemudian apa namanya?
Apa ini sih.
Kasusnya Omikron itu kalau menurut pakar itu kan virus bermata dua.
Meskipun dia itu menular dengan cepat.
Tapi dia juga tidak ada banyak kasus kematian.
Jadi dia bisa melawan antibodi.
Tapi dia juga tidak bisa mengakibatkan dampak yang signifikan.
Oke, jadi masyarakat jangan panik, tetap tenang gitu kan.
Meskipun di dunia ini memang betul-betul seperti disampaikan tadi.
Merajalela ya, di Perancis sekarang paniknya luar biasa, Amerika dan lain-lain.
Cuman kita pertumbuhannya pelan, mudah-mudahan ini bisa ditekan dengan cara memang.
Seperti yang sudah diarahkan Presiden harus dijalankan oleh semua.
Pembantunya ya, untuk betul-betul mengunci pintu masuk dari luar, itu kuncinya.
Karena ini kan virus dari luar.
Dan memang jangan sampai ini kemudian terjadi penyebaran lokal.
Kalau terkait dengan Nataru,
Apa namanya, pantauan kami dari Detikcom.
Ada 1,4 juta, sekitar 1,350, 1.350.000 kendaraan yang keluar Jakarta.
Dan itu mayoritas itu ke arah timur artinya dan ke arah Sumatera.
Jadi itu betul-betul mudik memang banyak yang mudik Natal ini.
Apa namanya, kemudian juga tempat-tempat wisata seperti Ragunan.
Kemudian Bandung segala macam itu terjadi kemacetan juga.
Banyak tempat wisata yang padat.
Ancol misalnya itu kenaikannya sampai dengan 23.000 dalam sehari.
Artinya memang masyarakat menggunakan momen libur Natal dan Tahun Baru ini untuk jalan-jalan.
Jadi memang kita harus betul-betul waspada.
Apa namanya, jangan lepas protokol kesehatan.
Pintu masuk harus dikunci, vaksinasi jalan terus.
Gitu dan apa namanya dan jangan panik.
Jangan juga termakan isu-isu hoax seperti.
Yang sekarang lagi berkembang ya, ada Delmicron yang katanya.
Gabungan Delta dan Omikron itu sudah fix, itu hoax.
Jadi jangan panik, isu yang dimainkan oleh pakar dari Singapura.
Sorry, dari India itu sudah murni dibantah oleh WHO sendiri.
Jadi artinya sekarang ini kita harus waspada agar sama-sama bisa menjaga Nataru ini.
Tidak terjadi lonjakan kasus lagi.
Nah, itu dia Mas Elvan, salah satu yang kemudian menjadi catatan dalam penanganan pandemi.
Tentunya ini soal data begitu ya, baik pengelolaannya.
Kemudian transparansi dan juga tadi Mas Elvan sempat menyebutkan serbuan informasi hoax.
Apakah ini juga masih potensial dialami dalam situasi penanganan varian Omikron?
Namanya masyarakat itu kan apa namanya ya.
Mendapatkan informasi dari banyak tempat.
Salah satunya itu kan dari media sosial.
Kalau dia mendapatkan informasi dari media itu akan jauh lebih valid dibandingkan dengan media sosial.
Memang media sosial itu tidak bisa ditandingi kecepatannya.
Karena semua orang sekarang sudah menjadi seperti tanda petik wartawan.
Tapi wartawan yang tidak punya sertifikat jurnalistik gitu ya.
Jadi mereka tidak punya kewajiban untuk melakukan verifikasi informasi dan kemudian juga klarifikasi.
Akhirnya kalau masyarakat termakan itu justru berbahaya.
Dan di media sosial kami monitor memang berbahaya sekali.
Artinya sebagai media sebetulnya kami pengen menjalankan peran.
Dengan melakukan klarifikasi dan verifikasi konten yang hoax di media sosial itu.
Makanya kayak Delmicron ini kemudian kita klarifikasi ke mana-mana.
Tujuannya biar masyarakat tidak panik begitu.
Karena panik itu bahaya.
Panik itu bisa membuat kita mundur.
Dari apa yang sudah kita jalani.
Dari bagaimana kita bisa melewati krisis COVID kemarin.
Oke, Mas Revo ingin menambahkan?
Iya, memang dari sejak awal ya kita kan tidak hanya menghadapi pandemi tapi juga infodemi gitu.
Ada banyak informasi yang berseliweran karena memang kecanggihan teknologi.
Informasi yang saat ini terjadi.
Tapi memang efeknya adalah tidak semua informasi yang ada itu bisa terverifikasi dengan cukup baik. Memang.
Sekarang ada tugas tambahan memang buat media seperti Detikcom dan CNN Indonesia.
Salah satunya adalah menjernihkan informasi yang keliweran di media sosial.
Dan saya pikir penting bagi publik kalau misalkan menerima informasi itu harus dilakukan proses pengecekan ya.
Salah satu mengeceknya ya harus ke media-media yang sudah terverifikasi.
Atau media media arus utama yang selama ini menjalankan fungsi jurnalistiknya dengan cukup baik ya.
Kalau misalkan kita promosi ya, bacalah Detikcom dan CNN Indonesia gitu.
Baik, baik. Terakhir kita merap up topik pertama kali ini.
Saya ingin tanya pertanyaan yang sama dengan Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Kita tahu puncak kasus Omikron belum terjadi tentunya.
Bagaimana kemudian catatan redaksi.
Upaya untuk menahan laju penyebaran Omikron ini.
Mungkin ke Mas Revo dulu, silakan.
Iya, ini kan sekarang sedang pada tahap banyak orang sedang pergi untuk pulang ke bersilaturahmi ya.
Seperti tadi disampaikan oleh Mas Elvan bahwa ada 1,35 juta orang yang terdeteksi meninggalkan Jakarta dan untuk menuju ke kampung halaman gitu ya.
Artinya potensi potensi untuk bertemu dengan silaturahmi ini kan bertemu dengan banyak orang.
Saya pikir masyarakat yang pulang kampung bertemu dengan sanak saudara gitu harus tetap menjaga protokol kesehatan, setidak-tidaknya kita saling menjaga.
Kita menjaga diri kita sendiri, juga menjaga orang-orang yang kita sayangi.
Sehingga jangan sampai kejadian seperti periode Juni dan Juli lalu, satu bulan atau 2 minggu, 3 minggu setelah libur Lebaran baru terjadi lonjakan kasus.
Nah, ini memang yang sekarang sedang diwaspadai kan.
Paling penting sekarang adalah bagaimana kemudian pemerintah menyiapkan infrastruktur kesehatan jika.
Just in case kalau sewaktu-waktu lonjakan kasus ini terjadi. Jangan sampai masyarakat itu kesulitan untuk mencari tempat-tempat isolasi atau tempat-tempat perawatan.
Karena kita tahu kan ketika kemarin varian Delta itu terjadi yang merajalela di bulan Juni Juli, banyak sekali catatan-catatan penderita itu kesulitan untuk mengakses akses kesehatan.
Bahkan.
Mencari oksigen ya pada waktu itu juga sulit ya.
Jadi hal hal seperti ini yang harus dipersiapkan gitu.
Jangan sampai kejadian seperti pertengahan tahun kemarin itu terulang lagi.
Baik, harus ada langkah-langkah antisipasi.
Oke, jadi pemerintah menyiapkan tempat-tempat karantina itu baik.
Tapi sebetulnya daripada memikirkan karantina dan lain, lebih baik dikunci betul rapat-rapat.
Jadi bagaimana mencegah penyebaran virus Omikron.
Dari pintu masuknya ke Indonesia karena ini virus dari luar.
Kemudian dari dalam mencegah bagaimana agar tidak terjadi penyebaran lokal.
Itu saya kira harus betul-betul ketat.
Jadi aturan-aturan kemarin yang sempat jadi kontroversi ya sudah.
Sekarang sudah ada aturan baru yang lebih baik.
Mudah-mudahan ingat ya, kesehatan itu menjadi hak seluruh rakyat Indonesia.
Jadi pemerintah harus betul-betul serius.
Tadi Mas Revo sudah sampaikan.
Artinya memang betul-betul aturan itu harus.
Ketat, nggak bisa dinegosiasi.
Kita tahu kemarin banyak kasus kan.
Ada sampai bayar.
Akhirnya harus karantina, dia bisa ke rumah dan lain-lain.
Itu jangan sampai terjadi lagi.
Beri contoh yang baik untuk masyarakat.
Dengan menegakkan aturan yang baik untuk masyarakat.
Maka masyarakat juga akan penuh kesadaran untuk mengikuti aturan-aturan.
Dan bahkan kesadaran untuk mengikuti protokol.
Kalau masyarakatnya sadar, itu akan menjadi cara yang paling ampuh untuk melawan COVID.
Dibandingkan hanya pemerintah yang berusaha.
Jadi kerjasama antara pemerintah dengan rakyatnya ini bisa bersama-sama memerangi corona. Begitu.
Baik, itu utama ya, kerjasama dari semua pihak.
Kita akan jeda dulu.
Kita akan bahas topik lain yang juga tak kalah hangat diperbincangkan selama sepekan ini.
Yakni Muktamar ke-34 NU dan dinamika pemilihan Ketua Umum PBNU.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.